Good morning, kami awali informasi pagi ini dari pesinetron Steve Emmanuel.
Yang Kamis kemarin menjalani sidang perdana kasus kepemilikan narkoba jenis kokain.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
Dalam dakwaan jaksa, Steve Emmanuel yang memiliki 92,04 gram narkoba jenis kokain.
Didakwa pasal berlapis, yaitu pasal pengguna sekaligus pengedar.
Yang ancaman maksimalnya pidana mati.
Steve dan tim kuasa hukum pun mengaku keberatan atas dakwaan jaksa.
Dan akan mengajukan eksepsi.
Kuasa hukum menyebut, selain barang bukti bukan milik kliennya,
Dakwaan jaksa atas dua pasal dinilai tidak tepat karena Steve bukan pengedar.
Kita mengajukan keberatan dan masalah detailnya saya serahkan kepada penasihat hukum saya.
Makanya kami ajukan eksepsi keberatan itu.
Ya, itu aja. Tidak cermatnya dalam hal apa namanya?
Tentang barang buktinya.
Itu bukan barang bukti hukuman.
Sidang akan dilanjutkan pekan depan dengan mendengarkan eksepsi dari terdakwa.
Yang akan disampaikan oleh tim kuasa hukum.
Steve Emmanuel sebelumnya ditangkap polisi di apartemen miliknya.
Di kawasan Mampang, Jakarta Selatan pada 21 Desember 2008.